Lima rumah di kawasan padat Jalan Perapatan 2 Senen, Jakarta Pusat terbakar Senin siang.
Lokasi kebakaran yang berada di gang sempit sempat membuat warga kesulitan saat berusaha memadamkan api.
Terlihat asap tebal dari dalam gang membumbung ke langit.
Warga bahkan nekat memanjat atap rumah dan memadamkan api dengan peralatan seadanya.
Api baru bisa dipadamkan 1 jam kemudian setelah 8 unit mobil damkar diterjunkan ke lokasi kebakaran.
Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam musibah kebakaran ini.
Penyebab pasti kebakaran masih dalam penyelidikan aparat kepolisian.